Tumben kamu pagi-pagi udah nongol.
Mama bikin pancake strawberry kesukaan Roy.
Kiki, kamu ngapain aja dari tadi?
Saya sedang mencari sebuah kebenaran.
Kebenaran yang di mana ketika semuanya terungkap.
Akan membuat tante dan anak tante merasa menyesal nantinya.
Ya Allah, jadi ini maksud Aldebaran kemarin.
Mama gak tahu Nino ke mana.
Dia udah pergi.
Dia benar-benar terpukul sama keadaan ini.
Ya Allah, kenapa ini bisa terjadi seperti ini, Sa?
Mama mau sendiri.
Mama perlu waktu buat berpikir.
Ini udah bener-bener bikin mama pusing.
Mama gak tahu, Roy.
Kalau mama tahu.
Pasti Mama akan berbuat sesuatu.
Tumben kamu pagi-pagi udah nongol.
Pancake strawberry kesukaan Roy.
Kiki, kamu ngapain aja dari tadi?
Ini kenapa sih pada diem?
Pasti Roy nggak mau bangun ya?
Oke, kalau gitu kamu tunggu sini ya, Al ya.
Mama mau bangunin Roy dulu.
Mama harus bisa terima kenyataan.
Roy udah meninggal, Ma.
Ibu, apa ada keluhannya, Bu?
Tunggu sebentar ya, dokternya lagi meriksa pasien lain.
Ibu cari keluarga yang namanya Roy ya?
Sebentar ya, Bu, kita panggilkan dulu.
Coba kamu tanyakan ke keluarganya ya.
Ibu yang tenang ya, Bu.
Biar saya periksa dulu tensinya.
ibu yang takut
Aku takut.
Jangan takut ya.
Miss yakin Oma pasti baik-baik aja.
Kita berdoa sama-sama ya buat Oma.
Kita berdoa supaya Oma cepat sembuh, oke?
Tenang ya, sabar ya.
Mama sama papa sebentar lagi sampai.
Maaf, apa di sini ada yang bernama Roy?
Pasien dari tadi terus menyebut nama itu.
Apa bisa temui pasien sekarang?
Oma panggil Om Roy.
Bu Bos kagak napa-napa dah.
Gue takut depresinya Bu Bos kumat lagi.
Pak, bertahan ya. Kita udah sampai rumah sakit ya, Pak ya.
Kenapa mama masuk rumah sakit juga sih?
Iya sayang, jangan nangis terus.
Papa kenapa, Mama?
Aku baik-baik aja kok.
Din, saya ke dalam temenin papa ya.
Nyebut-nyebut nama almarhum Pak Roy.
Kita doain ya.
Lagi.
aku tau pun ma
kita berdoa aja ya

Untuk opa sama oma biar cepat sembuh ya.
Dan semuanya akan baik-baik.

dan semuanya akan baik baik aja
Ya Allah, ini ada kejadian apa lagi sih?
Sampai Bu Bos dan Om Surya masuk rumah sakit barengan gini.